Oh, itu Bu Bos lagi pergi ke supermarket, Pak.
Kok tumben sore-sore gini berangkat ke supermarket?
Kenapa nggak nyuruh kalian?
Tadi itu soalnya Kiki tiba-tiba mules banget, Mas, perutnya.
Mbak Mirna juga ya kan, Mbak Mir?
Kayaknya kita salah makan deh, Mas, tadi itu.
Tapi sekarang udah agak mendingan sih. Ya.
Mas Randy tahu kok, Bu.
Tadi Kiki udah minta tolong sama Mas Randy untuk ke sini.
Jadi Bu Rosa sama Reina bisa langsung ke rumahnya Om Surya.
Tapi Al nggak boleh saya ikut campur, Ki.
Berarti Mas Al nggak boleh tahu, Bu.
Nanti Kiki juga gak akan cerita ke Mas Al kok.
Kamu istirahat ya.
Ya. Kayaknya aku mau cari udara segar dulu deh, Pak.
Paling jalan-jalan ke taman doang kok.
Ya udah, kalau itu bisa bikin kamu fresh, silakan.
Ya udah, aku keluar dulu.
Kita perlu cari psikiater buat Andin.
Tadi dokter bilang Andin selalu cemas, jadi.
Papa rasa kita harus cari psikiater buat Andin.
Apaan sih, Pak? Andin itu kan gak gila.
Siapa bilang ke psikiater itu gila, Ma?
Andin itu begini ya.
Karena masalah-masalah dalam hidup itu nggak pernah berhenti.
Dia tuh ketakutan, dia tuh cemas loh, Ma.
Tadi dokter bilang Andin itu sehat.
Andin tuh gak ada masalah fisiknya ya.
Tapi dia selalu cemas, dia selalu ngerasa ketakutan dan kesakitan.
Makanya butuh psikiater, Ma.
Tapi nggak harus ke psikiater segala dong, Pa.
Ma, ini dokter yang menyarankan Andin untuk pergi ke psikiater.
Dosennya pergi ke psikiater.
Udah, pokoknya mau kayak gimana mama tetap gak setuju Andin pergi ke sana.
Andin itu cuma butuh waktu, Pak.
Stop di sini, Pak.
Kayaknya Nino belum sampai.
Elsa. Ada apa ya, Bu?
Maaf saya mau nanya, Bapak kenal nggak sama Pak Jaja?
Yang dulu pernah jadi satpam di sini, kerja di sini.
Oh, Pak Jaja itu ya? Kenal sih, Bu. Ada apa ya, Bu?
Saya mau minta alamatnya, bisa?
Tapi percuma.
Bu, ke rumahnya juga kosong.
Soalnya Pak Jaja itu udah 2 minggu sakit.
Dirawatnya di rumah sakit Kasih.
Sekarang istrinya aja yang nungguin di sana.
Tapi kalau nomor teleponnya ada?
Ada sih, Bu.
Kalau gitu saya boleh minta ya nomornya ya?
Oke, makasih banyak ya.
Nanti tolong jangan kasih tahu suami saya ya kalau saya ke sini.
Dan juga jangan kasih tahu kalau saya minta nomor teleponnya Pak Jaja.
Gak apa-apa ini buat beli kopi.
Siap, kasih ya, Bu.
Bu, selamat sore.
Sini Oma bantuin, berat ya?
Gak usah, Oma, aku aja.
Oh, nggak mau dibantuin?
Ya udah pinternya.
Awas, Om bantu.
Ya.
Itu Bu Bos lagi pergi ke supermarket, Pak.
Kok tumben sore-sore gini berangkat ke supermarket?
Kenapa nggak nyuruh kalian?
Tadi itu soalnya Kiki tiba-tiba mules banget, Mas, perutnya.
Mbak Mirna juga ya kan, Mbak Mir?
Kayaknya kita salah makan deh, Mas, tadi itu.
Tapi sekarang udah agak mendingan sih.
Ini ada kiriman.
Kemarin si bingkainya rusak.
Tapi sudah perbaiki.
Taruh sana aja, Bu.
Si mamanya Andin. Ngapain juga pakai foto priwet segala.
Mas, pemotretannya udah mau mulai.
Maaf ya Mas, agak berantakan.
Kok pakai makeup ya? Nggak rata bedaknya.
Aku pakein aja jasnya.
Sekarang kamu bisa tersenyum nih.
Tapi setelah pernikahan kita, semua senyum kamu ini akan berubah jadi tangisan kamu.
Pak Bos, ini mau dipajang di mana, Pak Bos? Biar Uya yang masang aja.
Kamu ambilin tangga aluminium, paku sama palu ya.
Opa kangen sekali sama kamu.
Aku juga kangen sama opa.
Apa kabar Pak Surya?
Tadi kami diantar sama Randy.
Bener kangen sama opa?
Selalu kangen sama opa karena opa selalu kangen sama kamu.
Seneng ya ketemu opa ya?
Maaf, Pak Surya.
Kami bisa ketemu dengan Andin?
Sebenarnya Bu Rosa, Andin lagi butuh waktu untuk sendiri.
Apa Al yang minta Bu Rosa ke sini?
Oh, bukan, bukan Al.
Kami sendiri yang datang ke sini untuk ketemu dengan Andin.
Bahkan Al juga tidak tahu kami ke sini.
Ya, saya mengerti sekali keadaan Andin.
Tapi boleh bertemu sebentar, Pak?